Kian meredanya pandemi COVID-19 membuat suasana Ramadan di sejumlah negara tahun ini tampak lebih meriah.
Dan untuk mengetahui bagaimana kemeriahan Ramadan di Mesir dan Turki,
Kita sudah terhubung dengan mahasiswa Indonesia, ada Mas Rofi Nurrahman.
Yang tengah berada di Mesir dan Mas Bintang Cahya yang berada di kota Sakarya, Turki.
Selamat siang waktu Jakarta, selamat pagi waktu Mesir dan Turki ya, Mas Rofi dan juga Mas Bintang.
Selamat siang, Pak.
Saya mau ke Mas Rofi terlebih dahulu nih, Bapak-bapak.
Saya mau ke Mas Rofi. Mas Rofi kan berada di Mesir.
Mas, bagaimana dengan suasana Ramadan di Mesir, lebih berbeda nggak, Mas, dengan tahun lalu?
Mungkin dari sedikit berbeda dari tahun lalu.
Ada dampak 19. Sekarang mulai bebas.

Mungkin suasananya lebih ramai gitu daripada tahun lalu yang sebelumnya.
Ramainya itu di mana, Mas? Di public space, mungkin di kereta atau di tempat-tempat publik seperti mall atau di gimana, Mas?
Kelihatan ramainya dari jalanan aja sih, Pak.
Dari jalanan, dari masjid juga kita taraweh udah mulai numpuk lagi, numpuk penuh.
Sebelumnya tahun lalu itu masih ada.
Mungkin kayak ada physical distancing, dibatasin masjidnya berapa orang gitu.
Sekarang udah mulai ramai, alhamdulillah.
Iya, udah aman insyaallah.
Aman insya Allah. Kalau Mas Rofi ke mana-mana pakai masker atau enggak nih, Mas?
Di sini udah enggak sih.
Udah nggak ya?
Mungkin pakai masker karena polusi aja.
Pakai polusi. Mungkin bagi yang mereka yang sakit mungkin dihimbau untuk berada di rumah kali ya, Mas, ya begitu.
Oke, mungkin ke Mas Bintang. Mas Bintang, kalau di Mesir tadi dikatakan Mas Rofi sudah mulai normal kembali.
Udah mulai ramai lagi untuk beribadah di Mesir. Kalau di Turki apakah sama dengan Mesir?
Mas Bintang, Anda dengar suara saya di studio?
Mas Rofi, sebelum saya nanti ke Mas Bintang, saya akan ke Mas Rofi kembali.
Mas Rofi, kalau tadi saya sempat lihat informasi awal tadi dari Mesir, ini kan banyak sekali makanan ya yang diburu warga sebelum berbuka.
Dan bukber katanya juga.
Sama di Indonesia ada tradisi bukber di sana. Mungkin bisa Anda gambarkan suasana Ramadannya kentalnya seperti apa?
Oh, mungkin kalau di sini buka bersama itu karena Mesir itu mungkin terkenalnya dengan banyak orang yang dermawan gitu, Pak.
Jadi banyak orang Mesir yang kerja setahun dua tahun ngumpulin hartanya.
Buat satu bulan Ramadan ini penuh. Jadi setiap sore mereka ngadain buka bersama itu mungkin namanya di kita itu Maidah, Maidatur Rahman gitu.
Jadi kita bisa buka gratis gitu Pak, donasi gitu.
Artinya kalau untuk urusan makan gampang aja gitu dapetin ya gitu ya, Mas? Dari
Nggak perlu mikir-mikir lagi.
Nggak usah ribet-ribet.
Nggak usah ribet-ribet.
Tapi kalau selera Anda pasti.
Tidak cocok dengan Mesir tentunya ya.
Mungkin awal-awal penyesuaian.
Insya Allah sekarang alhamdulillah udah.
Iya, udah buka semuanya.
Sudah mulai buka semuanya.
Oke, saya akan coba ke Mas Bintang.
Mas Bintang, dengar suara saya di studio, Mas?
Mas, tadi kan dijelasin sama Mas Rofi.
Di Mesir, tradisi Ramadan, kemudian kegiatan juga sudah kembali normal di Mesir.
Kalau di Turki seperti apa?
Di tempat Anda sekarang di Sakaria ya?
Anda sekarang di Sakarya ya?
Jadi kalau di sini sudah alhamdulillah, Pak.
Sudah bisa berjamaah, sudah bisa puasa.
Sama entah di masjid, di kafe, Pak ya.
Tahun lalu kan sebelumnya.
Jadi taraweh juga.
Pak. Sholat Jumat pun tidak ada, Pak.
Jadi hanya full di rumah, lockdown.
Jadi tidak bisa ke mana-mana.
Jadi sekarang alhamdulillah sudah lumayan membaik, Pak.
Dan normal juga.
Sudah bisa menjalankan kegiatan seperti biasanya.
Dan sudah tidak terlalu ketat tahun lalu, Pak.
Ramadan tahun lalu.

Tidak seketat tahun lalu ya, Mas.
Ini kan juga menjadi perbincangan banyak publik soal Hagia Sophia.
Ini kan sudah kembali dibuka.
Anda sudah ke sana belum pasca dibukanya kembali?
Udah Pak tentunya. Udah.
Sholat di sana saya, Pak.
Itu berapa jaraknya dari Sakarya ke Istanbul?
Sekitar.
1,5 jam, Pak, tidak terlalu jauh. Kalau
Jadi momen Anda ketika berada di Hagia Sophia bisa diceritakan, Mas?
Luar biasa mungkin.
Mungkin sekian tahun ditutup karena pandemi.
Hagia Sophia.
Itu kan sebelumnya itu kan dia museum kan ya.
Sebelumnya itu museum.
Dan juga kita setiap masuk itu harus membayar gitu untuk masuk Hagia Sophia itu.
Dan sekarang sejak dibuka jadi masjid itu luar biasa, Pak, alhamdulillah.
Sangat luas juga tempatnya.
Tiap harinya selalu ramai, Pak, di situ, Pak.
ramai sekali ya
Ya.
Bas, saya penasaran sama ini.
Apa kalau tradisi ngabuburit juga berlaku lah ya atau udah biasa gitu digelar di sejumlah negara termasuk di Turki.
Anda kalau ngabuburit ke mana nih Mas untuk mencari buka puasa?
Kalau di sana makanan yang Anda suka apa?
Salah satunya mungkin baklava ya.
Karena tapi untuk lidah orang Indonesia.
Terlalu manis, soalnya gulanya terlalu banyak.
Menurut saya. Dan hanya.
soalnya bulannya terlalu banyak menurut saya

Ngabuburit di sini paling mencari takjil.
Dan tajinnya juga roti, manisan-manisan seperti baklava.
Manisan-manisan khas Turki.
Hanya sedikit variannya, Pak, di sini tidak seperti di Indonesia.
Yang banyak variannya, takjil lah, ada gorengan dan macam-macam.
Iya, tetap dikontrol kesehatan ya, tidak boleh terlalu banyak manis-manis gitu ya Mas ya.
Mas Rofi, saya ingin tahu tradisi ngabuburit di Mesir seperti apa?
Kita tahu bahwa Mesir juga ada bukbernya di sana.
Mungkin di sini kalau yang jalan-jalan jarang, Pak.
Mungkin lebih nunggu maidah, nunggu makanan sambil ya kita ngobrol-ngobrol atau tadarus di masjid ataupun di samping jalan itu.
Untuk sore nanti udah ada persiapan, Mas, buka puasa di mana?
Insya Allah udah.
Udah ada plan ya.
Baik. Baik.
Terima kasih Mas Rofi langsung dari Mesir berbagi cerita soal Ramadan, semarak Ramadan di Mesir.
Dan juga ada Mas Bintang Cahya langsung dari Turki untuk berbagi informasi terkait dengan Ramadan di Turki.
Salam sehat selalu Mas Bintang dan juga Mas Rofi langsung dari Mesir.
Salam sehat selalu Mas Rofi dan Mas Bintang.